Intensitas hujan yang tinggi dan luapan air dari kabupaten sekitar membuat kota Makassar terkepung banjir.
Sebagian jalan terpaksa ditutup lantaran air terus meningkat dengan ketinggian hingga betis orang dewasa.
Akibatnya sejumlah kendaraan roda 2 yang berusaha menembus terjangan banjir harus mengalami mati mesin.
Banjir tidak hanya menggenangi jalan dan rumah penduduk, tetapi juga pasar.
Dua pasar yang terdampak yakni Pasar Panakukang dan Pasar Panampu tergenang air setinggi 10 hingga 30 cm.
Kondisi ini memaksa pedagang pakaian lebih cepat tutup dari biasanya.
Banjir kali ini menjadi perhatian serius pemerintah Kota Makassar.
Sistem penanggulangan bencana pun kembali difungsikan.
Walaupun dalam pantauan ini ada 32,5 mm curah hujan yang begitu tinggi yang terjadi saat ini.
Karena pengaruh di sekitar.
Perbatasan kota baik Biringkanaya, Manggala itu lebih banyak dipengaruhi oleh aliran air sungai dari Jeneberang.
Dan kalau saya lihat pantauan cuaca, begitu lebatnya hujan di sekitar Jeneponto dan Bantaeng.
Nah, sehingga inilah kondisi yang kita antisipasi.
Kami sudah menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk siaga.
Sementara itu, banjir akibat luapan Sungai Kedung Galeng di Desa Jorongan.
Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo pada Rabu sore.
Membuat sejumlah pengendara motor terjatuh karena derasnya aliran banjir meluber ke jalan raya.
Satlantas Polres Probolinggo terpaksa mengalihkan arus lalu lintas jalur selatan.
Untuk masuk kota Probolinggo agar tidak terjebak banjir.
Petugas gabungan dari BPBD, TNI, Polri juga terus melakukan evakuasi terhadap warga.
Untuk difungsikan ke kantor kecamatan setempat.
Ini sudah terjadi luapan air sungai lagi karena di hulu tadi barusan terjadi hujan cukup deras.
Kurang lebih sekitar 3 jam, sehingga air yang ada di Kedung Galeng ini meluap.
Sehingga secara otomatis kita yang pertama itu melaksanakan evakuasi.
Demi kecepatan untuk kelompok-kelompok rentan, yaitu orang-orang yang tua, yang sakit, ibu hamil.
Sementara itu, Kepala Desa Dringo mengatakan ada sekitar 900 kepala keluarga menjadi korban banjir.
Dan pihaknya sudah mendirikan dapur umum untuk memenuhi kebutuhan para korban banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.